Kopi bersianida dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso saat ini sudah dimulai. Ini adalah sidang ke-20 ya. Dan ya, benar sekali, kita akan langsung ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat untuk menyimak jalannya sidang selengkapnya. Dan beberapa hal yang lain yang saya perlu sebutkan satu persatu di sini sebagai bahan daripada saudara untuk menjadi ahli di sini. Ya. Pertama-tama atas nama tim penasihat hukum saya ucapkan terima kasih kepada Pak Budiawan ya, yang berkenan hadir di sini memberikan penjelasan kepada pengadilan agar pengadilan ini duduknya jelas.
Oleh karena itu saya berharap sekali apabila Pak Budiawan menyatakan yang sebenarnya menurut keyakinan ahli, tidak ada yang ditambah-tambah, artinya tidak ada yang terpaksa.
Apa yang menurut keyakinan saudara dari kelimuan saudara, itulah yang saudara sampaikan dalam persidangan ini.
Baik. Saudara saksi, saudara ahli, saya ingin mengetahui sebenarnya bagaimana ilmu toksiologi ini berperan dalam suatu pemeriksaan tentang kematian.
Karena kita agak rancu.
Mengenal adanya patologi, kita mengatakan toksologi, nah itu toksologi ilmu racun, tapi patologi ilmu tubuh manusia dan sebagainya.
Mungkin supaya kami jelas, coba saudara jelaskan mungkin kalau Anda punya presentasi boleh Anda sejelaskan agar kami bisa mengetahui di mana sebenarnya posisi toksiologi ini dan bagaimana perannya dalam bisa membantu pengadilan dalam mengungkap kasus-kasus kematian seperti ini.
Kalau ada filenya boleh silahkan saudara.
Baik, terima kasih.
Karena bidang saya dasarnya adalah kimia dan juga penelitian dan pengembangan studi saya khusus mengenai toksikologi, maka saya katakan saya adalah khusus mengenai toksikologi kimia.
Artinya kita bicara tentang bahan-bahan kimia yang berperan dalam aspek toksikologi.
Di mana sebenarnya peranan toksikologi dalam konteks ini dan juga peranan kimia? Ingin kami sampaikan di sini.
Pertama, penting untuk kita pahami bersama bahwa yang namanya bahan kimia itu adalah semua materi.
Baik berupa unsur senyawa tunggal dan atau campuran yang berwujud.
Jadi dia dapat berwujud padat, cair, atau gas.
Artinya bahan kimia adalah materi.
Sifatnya tracer, dapat ditelusuri.
Kalaupun dia berubah, maka berubah wujudnya sekitar itu.
Kalau nggak padat, cair atau gas.
Ini penting untuk kita pahami bersama dalam kaitan bahwa kenapa dalam konteks bahan kimia ini penting dalam aspek kasus ini juga.
Bahwa penting juga untuk kami sampaikan di sini adalah bahwa bahan kimia selalu dan harus dalam posisi dia memiliki wadahnya.
Yaitu kita lihat sini, baik cair maupun padatan maupun gas, dia punya wadah.
Karena bahan kimia tidak bisa berdiri sendiri dalam konteks tanpa.

Walaupun di udara, itu konteksnya kita gambarkan ini ada dalam bentuk wujud gas.
Jadi dia harus ada kemasan.
Penting untuk kita pahami sini.
Karena tidak semudah itu orang nantinya kita bicara dalam konteks bahan kimia membawa ya tanpa ada suatu media atau wadah.
Sebagai suatu contoh dalam ini kita bicara dalam kasus terduga sianida.
Dan bahan kimia pada dasarnya sudah ada.
Dan aturan internasionalnya dapat informasi tentang bahan kimia itu yang namanya melalui MSDS.
Apa dia itu bahan kimia?
Yaitu semua sifat-sifat bahan kimia dari bahan sifat fisiknya, molekulnya, sifat kimianya, sifat racunnya, sifat cara menghandlenya, sifat kebauannya, semua ada dalam material data sheet.
Artinya sebenarnya bahan kimia itu tracer, terukur.
Ini salah satu contoh.
Kita bicarakan dalam konteks sianida.
Sianida jelas ada boiling point, ya, ada melting point.
Kalau asam sianida kita sebut di sini, dia punya sekitar 25 derajat Celcius akan dia menguap.
Kalau kita bicara dalam konteks natrium sianida, maka dia butuh waktu, butuh suhu.
Jadi ini membedakan.
Jadi antara sianida sebagai
Sebagai gas ataupun HCN senyawanya.
Atau dalam bentuk natrium sianida atau yang dikenal dengan sodium sianida.
Dalam bentuk kristalnya.
Jadi jelas sifat ini harus kita pahami dulu.
Kemudian penting juga untuk kita ketahui bahwa di dalam MSDS juga diinformasikan.
Bahwa setiap bahan kimia itu kalau dikatakan punya bau, punya kebauan, itu juga terdata.
Sebagai contoh di sini.
Untuk di sini terlihat bahwa untuk.
Bahan kimia sianida.
Maka dia punya kebauan antara 0,8 sampai 4,4.
Ppm. Artinya jika ada bahan kimia yang namanya HCN.
Maka kebauan itu atau dalam ini NaCN yang terurai menjadi HCN.
Maka kebauan itu akan terasakan.
Dan jika melebihi angka 4,5.
Maka itu sudah dikatakan melewati batas kebohongan itu.
Dan batas ini nanti akan saya sampaikan lagi dalam hal pemanfaatan tingkat kebauan ini.
Karena berkaitan dengan bahan kimia, di satu sisi memang bermanfaat.
Tetapi bahan kimia di sisi lain bisa berbahaya.
Tergantung bagaimana kita mengelolanya.
Nah, lalu dalam konteks ilmu yang saya tekuni dalam konteks toksikologi,
Ini adalah yang sudah diadopsi WHO dalam berbagai jurnal maupun buku-bukunya.
Bahwa seorang ahli toksikologi dalam konteks bahan kimia khususnya.
Kita bicara di sini adalah sumber paparan atau xenobiotika.
Atau bahan kimia itu sendiri yang kita katakan berada pada posisi eksternal, di luar.
Artinya di luar tubuh kita.
Dan kemudian sumber paparan itu bisa melalui media minuman.
Artinya bahan kimia yang ada dalam minuman itu sendiri.
Atau bisa juga dalam makanan.
Artinya dalam makanan ataupun melalui udara atau air.
Ini disebut sebagai sumber paparan dan harus kita mengetahui sumber itu.
Karena akan terkait dengan ketika kita tahu bahan kimia sebagai sumbernya ada di mana.
Dan kemudian tadi saya katakan bahwa bahan kimia harus dalam posisi terpacking atau punya kemasan.
Maka sumber ini akan jelas.
Dan setelah proses bahan kimia ini kaitannya dengan aspek toksikologi.
Masuk atau kontak ke dalam tubuh yang kita kenal dengan yang namanya terjadi paparan.
Jika terjadi paparan, paparan ini bisa melalui jalur inhalasi.
Yaitu melalui yang namanya penghirupan hidung kita atau sistem pernapasan kita.
Bisa melalui yang namanya ingesti, penelanan.
Yaitu makanan atau minuman sebagai suatu contoh.
Atau dia bisa juga jalur paparannya melalui kontak kulit.
Nah, dalam hal ini penting untuk kita pahami, proses bahan kimia sampai kepada target organ di sini membutuhkan suatu proses.
Yang dikenal dengan yang namanya ATME.
Apa itu ATME?
Sebelum saya sampai ke sini, saya ingin jelaskan ADME adalah suatu proses.
Ketika suatu zat racun atau kimia masuk ke dalam tubuh kita, maka ada proses yang namanya absorpsi.
Absorpsi adalah garda terdepan dari makhluk hidup terlingkungi atau terlindungi oleh zat atau paparan tadi.
Tentunya kita kenal dengan proses penyerapan.
Namanya absorpsi, bukan adsorpsi.
Absorpsi terjadi penyerapan hingga bagian yang terdalam, sistemik.
Dan absorpsi itu terjadi melalui suatu media yang namanya membran.
Dan setelah diabsorpsi, maka bahan kimia tadi setelah masuk dan kontak.
Diabsorpsi dan kemudian didistribusi.
Didistribusi yang dalam hal ini cairan darah.
Yang berperan untuk mendistribusikan suatu zat kimia.
Dan zat kimia kemudian sampailah kepada target organ, maka dia akan mengalami yang namanya metabolisme.
Adalah proses detoksifikasi Tuhan memberikan kita.
Jika kita kemasukan suatu zat ataupun kita sebut saja zat ini racun, maka tubuh kita berupaya mendetoksifikasi.
Merubah zat tersebut.
Jadi semua zat kimia yang masuk dikatakan racun itu harus menghadapi itu dulu prosesnya.
Kemudian jika sanggup detoksifikasi berjalan atau perubahan ini berjalan dan kemudian maka ini akan meninggalkan jejak dalam konteks ini.
Dan kemudian jika ini sampai kepada target organ, maka terjadilah interaksi kimia.
Di situlah orang kimia yang belajar toksikologi mempelajari bagaimana mekanisme bahan kimia itu bisa.
Berinteraksi dengan organ tubuh kita.
Karena di organ tubuh kita ada enzim, ada protein, ya, ada molekul-molekul biologi, dan itu bisa ditelisik dengan interaksi kimiawi.
Jika targetnya adalah dengan dalam konteks bicara dosis, nanti saya bicarakan, bisa efeknya akut, tergantung dosisnya, bisa efeknya kronis, tergantung juga dosisnya dan bahan kimianya.
Dan dalam proses ini jika detoksifikasi dan terjadi dan berlangsung,
Maka bahan kimia itu akan diekskresikan dari tubuh kita.
Jadi tubuh kita pada dasarnya berupaya untuk mendetoksifikasi.
Nah, tadi saya katakan absorpsi terjadi di mana?
Saudara ahli, kalau ekskresi itu maksudnya apa tadi itu?
Eksistensi asik dikeluarkan.
Bisa juga melalui sistem pernapasan.
Tetapi pada umumnya kita melihat dalam konteks ini adalah.
Jika zat-zat kimia ini pada umumnya dikeluarkan melalui urin, walaupun dalam hal ini bisa dan melalui keringat dan sebagainya.
Pada kebanyakan adalah melalui urin kita.
Dan bagaimana proses absorpsi itu terjadi?
Absorpsi terjadi adalah kita perlu juga pemahaman ini bahwa di dalam organ tubuh kita ada bagian yang terkecil.
Itu yang kita sebut sebagai suatu sel.
Di sinilah peranan dari bahan kimia.
Di mana sel kita dilapisi oleh suatu membran.
Dan membran ini memiliki sifat lipofilitas.
Seperti minyak dengan air.
Jadi kalau saya tangan tekanan saya atau kita semua diberikan tangan.
Karena kita teteskan yang namanya bensin.
Sebelah kiri saya atau kita diberikan namanya air.
Maka yang mudah terserap adalah bensin.
Karena lapisan membran inilah yang kesesuaian penting.
Artinya ada proses seperti itu.
Tidak sekonyong-konyong kemudian masuk.
Tidak, ada suatu proses.
Nah, inilah yang dikatakan lapisan membran yang melindungi tubuh manusia.
Nah, jika proses ini terjadi, maka tadi saya katakan terjadi proses penyerapan.
Dan kecocokan itu tergantung pada sifat bahan kimianya.
Kalau dia yang bahan kimia seperti garam, natrium sianida, dibandingkan dengan bensin, maka bensin lebih cepat serap.
Karena kesesuaian dia.
Maka kesesuaian absorpsi ini penting.
Nah, kembali dalam kaitan dengan yang tadi saya katakan.
Setelah masuk, setelah mengalami proses ini, maka kerja dari ahli toksikologi adalah monitoring biomarker atau bioindikator.
Kenapa saya katakan demikian?
Karena bahan kimia adalah traceable.
Tidak sekonyong-konyong dia hilang tanpa jejak.
Karena dia materi.
Hanya berubah wujud, berubah senyawa kimia lain.
Nah, kalau kita bicara dalam konteks biomonitoring atau bioindikator,
Maka bioindikator itu bisa kalau kita bicarakan selama ini konteks adalah misalnya sianida.
Maka yakinlah bahwa dalam konteks perubahan sianida menjadi tiosianat.
Itu adalah firm.
Sudah penelitian banyak membuktikan bahwa bahan kimia itu bisa ditelusuri kalau kasusnya adalah sianida.
Salah satunya tiosianat.
Di samping sisa yang tidak mungkin belum termetabolisme karena mungkin keracunan dalam jumlah yang besar.
Maka sianidanya pun bisa.
Kalau kita ingin menjauhi lagi, ingin menelusuri lagi, kita bisa pada tahap ini.
Ya itu tadi, jika bahan kimia ini kita tidak tahu, maka bahan kimia ini akan terikat pada suatu enzim.
Enzim itu protein, yaitu yang berperan dalam proses metabolisme tadi.
Maka dia akan terikat.
Itu juga bisa ditelusuri.
Jadi dengan kata lain, dalam konteks ini bahwa bahan kimia bisa kita telusuri sampai di mana pun dia berada.
Dan dalam konteks sebab dan akibat inilah seorang ahli toksikologi kemudian membatasi diri ketika bicara dalam target organ.
Maka jika ada kerusakan atau kematian dan sebagainya, itu bukan urusan dari ahli toksikologi.
Dia batasi pada sampai sini.

Untuk mencapai dia mendapatkan biomarker atau monitoring ini, maka

Apa saja itu? Tadi urin sebagai
Tracernya, kemudian darah adalah golden evidence yang.
Baik, ya, dan kemudian target organ misalnya di hati dan.

Sedangkan ini efek kesehatan itu maksudnya apa nih?
Ya, ini dunia kedokteran.
Ahli dokter forensik dalam hal ini.
Dia melihat bagaimana.
Kerusakan itu terjadi pada organ?
Tetapi ahli toksikologi bagaimana
Itu bisa terjadi.
Tetapi akibatnya bagaimana itulah.
Ahli kesehatan dalam hal ini.
Jadi di sini apakah toksikologi
Itu punya kewenangan untuk.
Menyatakan cause of death atau.
Tidak. Kenapa demikian?
Seorang ahli toksikologi sampai pada.
Aspek penilaian risiko.
Jadi toksiologi nggak punya? Tidak, tidak bisa. Nggak punya.
Kenapa kematian itu ada?
Sendiri. Toksikologi hanya melihat.
Ini bukti-bukti traces-traces.
Yang tadi saya katakan bahan kimia ini tracer.
Itu karena ada ahli yang bersaksi.
Itu bisa juga.
Gitu, enggak ya? Saya berpendapat tidak.
Jadi wewenang saudara hanya di situ ya?
Cause of death itu bukan kewenangan toksikolog.
Bukan ruang toksik.
Dan penting juga bagi ahli toksikologi kimia.
Karena ini berbicara dalam aspek.
Kehidupan dan juga kesehatan.
Maka dia harus
Menggunakan dalam analisisnya.
Yaitu suatu penerapan jaminan.
Artinya apa? Metode harus
Yang dipilih harus sesuai.
Dan kriteria bagaimana.
Itu sesuai ada ketentuan-ketentuannya.
Jadi dengan kata lain bahwa
Seorang ahli toksikologi, apalagi.
Toksikologi kimia, maka dia.
Men-tracer dari mulai sebab.
Kemudian bagaimana proses itu.
Terjadi, diserap dan sebagainya.
Sampai kepada batasan ini dan kemudian efek.
Efek misalnya pusing, mual.
Dan sebagainya, ya. Tapi tidak.
Pada yang tadi saya katakan.
Ini saudara saudara katakan tadi.
Monitoring biomarker atau bioindikator.
Itu maksudnya apa? Tanda-tanda atau ciri-ciri atau apa itu maksudnya?
jadi setiap bandungia tadi saya katakan jadi setiap bandungia tadi saya katakan
Artinya.
Punya kemampuan untuk diselidiki. Kenapa?
Ketika judge sebagai suatu contoh saja saya.
Ambil sini adalah sianida.
Maka ketika dia sampai ke dalam target.
Organ di sel karena.
Semua organ itu punya sel. Di dalam sel.
Tadi yang saya katakan ini.
Yang saya sebut di sini, ini ada bagian.
Mitokondria di mana pada.
Sel ini, pada inti ini terjadilah.
Upaya tubuh kita mendetoksifikasi.
Cyanida, Pak. Nah, kalau kita bicara
Markernya sianida, maka.
SCN yang dikenal dengan Tio.
Sianat. Di mana ditemukan itu?
Dia bisa di hati, cairan.
Dalam ini darah, bisa juga.
Yang paling banyak memang di urin, kalau dia
Terekspresi dan juga cairan-cairan.
Yang lain? Di dalam darah juga bisa. Oh, bisa.
Ada contoh lain mungkin yang.
Yang lain yang ada markernya?
Nah, Ada contoh lain. Supaya kita bisa tahu.
Sebagai suatu contoh, saya katakan.
Lanjut saja dulu, maaf.
Sebagai suatu contoh, ketika
Kita terpaparkan atau teracuni.
Oleh bensin mungkin sulit. Inilah.
Perlunya jaminan mutu dan kualitas.
Kita dalam metode menganalisis. Kenapa?
Demikian? Karena ketika bicara
Seseorang keracunan benzen.
Maka belum tentu dia akan menemukan bensin.
Dalam tubuhnya. Kenapa?
Ini kenapa? Karena perubahan bensin.
Dalam tubuh akan menghasilkan TTMA.
Phenylmercapturic acid, yaitu suatu
Biomarker itu. Jadi dengan kata lain,
Orang terpaparkan atau teracuni benzen.
Maka dia sulit menemukan bensinnya.
Tetapi dia bisa menemukannya yang namanya.
Biomarker atau bioindikator.
Jadi apa yang dicari?
kalau dalam benzen ya ttma
Ya, TTMA ini.
Jadi kalau orang
Menemukan dua dalam fase cairan tubuhnya.
Baik itu di urin maupun di
Cairan darah ya maupun.
Cairan tubuh yang lainnya, maka dia pasti.
Akan menemukan ini kalau dia, apalagi.
Kita bicara kasusnya adalah kematian.
Kenapa? Kalau kasus kematian itu.
Jumlahnya pasti besar. Jadi artinya.
Kalau setiap zat kimia.
Itu sudah ada.
Pasangannya ya, artinya.
Kalau mencari ini cyanida.
Kalau benzen pasangannya TTMA dan.
Kalau yang lain umpamanya? Ada lagi.
Misalnya kalau misalnya kita sebut saja.
Saya sebut dalam hal ini misalnya kita bicara.
Maka dia ada suatu.
Asam asetat tertentu.
Jadi itu sudah baku itu ya? Sudah baku.
Itu sudah dibukukan dan WHO.
Juga mengacu dengan Itu yang MDS tadi itu.
Ya, MSDS dan juga.
Sudah ada bakunya ya. Kalau ini cari.

Kalau kita tidak temukan itu, itu saya cari.
Itu harus ada. Kenapa?
Karena dia adalah produk.
Dari proses metabolisme tadi.
Maka disebut biomarker atau.
Baik, terima kasih.
Sekarang kita bicara dalam.
Tadi sudah ya, kita bicara dalam kaitan.
Apa pentingnya orang ahli
Toksikologi bicara dalam konteks ini.
Juga diadopsi oleh GHS. Apa itu GHS?
Suatu lembaga, suatu.
Pedoman tentang bahan kimia yang dikeluarkan.
Oleh PBB. Kenapa demikian?
Karena PBB melihat.
Bahwa bahan kimia.
Di satu sisi bermanfaat, dia.
Bisa disalahgunakan. Maka
Dia membuat suatu pedoman.
Nah, GHS inilah yang mengguidance.
Jika orang terpapar.
Dalam kaitan dengan bahan kimia.
Maka risk yang bicara.
Nah, ketika kita bicara
Rumusan ini R sama dengan H zat kali exposure.
Hazard artinya sifat.
Bahaya bahan kimia. Artinya apa?
Dia sifat bahan kimia itu konstan.
Artinya apa? Kalau kita
Bicara sianida di sini racun.
Maka di Amerika juga dia racun.
Kalau kita bicara.
Merkuri di sini racun, di Antartika.
Juga merkuri racun.
Sudah terbukti. Nah.
Ketika kita bicara bagaimana
Mengelola bahan kimia supaya tidak salah gunakan.
Yang dipakai yaitu risk.
Tergantung pada exposure.
Kontak. Ada atau tidak kontak?
Kalau tidak ada kontak tidak masalah.
Dalam bahaya. Kenapa demikian?
Karena kita bicara.
Apa yang nanti terjadi kalau dia terpaparkan?
Jadi intinya di situ. Ya.
Nah, selain itu penting.
Untuk memahami aspek toksikologi kimia.
Dan bedanya ahli toksikologi.
Kimia dan farmasi adalah ketika.
Kita bicara kimia dari mulai.
Level sampai di sini itulah.
Ahli kimia. Dia pelajari.
Dari mulai dosis yang terendah sampai.
Ke dosis yang lebih tinggi.
Pada aspek dunia farmasi.
Lebih tertarik pada bagaimana.
Dosis dari sini di bawah.
LD50 menjadi terapi. Kenapa?
Bedanya obat dengan
Yaitu dosis menurut.
Pak Celsius sudah diutarakan ahli Bapak.
Toksikologi. Dia katakan.
Jadi dosislah penentu.
Berlebih dosisnya kita konsumsi.
Nah, ini penting. Kenapa demikian?
Karena dosislah yang
Berperan di sini. Ketika kita bicara
Parameter dalam toksikologi.
Dosis yang dikenal adalah.
Kematian, dan itu dihasilkan dari.
Percobaan-percobaan pada hewan.
Dan kemudian diterapkan pada manusia.
Dengan suatu ketentuan tertentu.
Nah, jadi penting dalam
Di samping tadi ATME dan sebagainya.
Yaitu adalah kita bicara.
Dalam kaitan dengan dosisnya.
Kemudian kita bicara tadi jalur paparan.
Mengapa jalur paparan?
Yang saya katakan tadi ada melalui.
Inhalasi, ada melalui ingesti.
Dan apa yang beda?
Yang beda kalau semacam ini kita sebut.
Saja di sini asam sianida.
Yang berupa gas, dia bisa kita dapatkan.
Juga dari asap rokok.
Baik rokok yang aktif.
Maupun yang pasif.
Maka jika orang terpaparkan dengan
Asap ini, maka dia masuk pada.
Saluran pernapasan kita.
Di saluran pernapasan kita ada yang namanya
Yang jutaan banyaknya.
Dan zat tersebut akan terserap masuk.
Dan kemudian cepat berinteraksi.
Pada bagian situ ada saluran.
Dan berinteraksi dengan.
Darah. Jadi sianida adalah.
Di mana oksigen ada dan tentunya.
Dalam darah. Sehingga ketika
Orang terpaparkan melalui yang
Nama jalur inhalasi, maka terjadilah.
Penghambatan oksigen di sini.
Maka akan terjadi proses.
Yang kemudian cepat.
Melalui ingesti. Mengapa cepat?
Karena dia langsung menghambat oksigen.
Sehingga orang tersengal-sengal.
Mual, pusing, dan sebagainya.
Nah, kalau kita bandingkan dengan
Melalui yang namanya.
Kita bicara di sini. Gaya.
Hidup kita banyak dari makanan.
Apa yang kita dapat ini? Bisa saja.
Dalam makanan yang kita
Konsumsi mengandung pestisida?
Saja dia mengandung.
Produk itu diolah.
Atau juga bahan tambahan pangan.
Yang biasa dan diizinkan oleh pemerintah.
Dan kemudian jika juga.
Disalahgunakan yang kita kenal dengan
Penyalahgunaan formalin atau boraks.
Ini juga, ini jika masuk.
Ke dalam tubuh kita.
Jika masuk dalam tiga, maka proses.
ATME tadi terjadi.
Dan kalau yang masuk adalah zat gizi,
Maka dicerna, diabsorpsi.
Di metabolisme sama juga dengan.
Bedanya adalah prosesnya relatif.
Berbeda kelambatannya terutama dalam kaitan.
Nah, ini penting untuk kita pahami.
Nah, kasus dalam kita bicara sianida.
Khususnya. Nah, inilah.
Mencapai target organnya.
Maka tubuh kita berupaya mendetoksifikasi.
Seperti ini, maka terlihatlah.
Ada biomarker tiosianat.
Yang harus dan wajib.
Kita menelusuri kalau memang terpaparkan.
Dalam jumlah yang besar yang dianggap.
Oke. Nah, kemudian.
Juga kita lihat bagaimana misalnya.
Dalam kasus ini natrium sianida.
Natrium sianida terpapar melalui.
Masuk melalui kopi dan kemudian.
Sampailah pada proses yang tadi saya katakan.
Ya, di dalam hati.
Mengalami detoksifikasi. Apa itu detoksifikasi?
Dan tiosianat yang seperti ini.
Sebagai suatu ikatan yang terbentuk.
Juga sisa sianida yang mungkin belum.
Bisa berinteraksi. Kenapa?
Karena kerja sianida dalam.
Dengan yang namanya zat EV ini.
Secara alamiah efek ini akan
Mengikat oksigen. Terjadi proses.
Istilah kimianya terjadi suatu perubahan-perubahan.
Oksigen ada dan bertemu dengan adanya sianida.
Maka oksigen ini terkalahkan.
Sianida. Kenapa? Karena kemampuan
Senyawa ini lebih kuat sehingga terbentuklah ini.
Dan ini kembali lagi adalah.
Bagian yang bisa kita.
Tracer dalam konteks ini.
Bisa diikuti terus? Bisa, bisa.
Ke mana dia perginya bisa? Bisa, bisa.
Karena dia adalah bahan kimia yang lebih stabil.
Sini. Lebih stabil.
Dalam konteks ini, ya. Dan kemudian.
Kalau dia kita ingin telusuri melalui.
Ginjal atau paru-paru ekskresi.
Berupa urin ini kita bisa telusuri.
Sebagai tiosianatnya juga.
Hal yang penting dalam kaitan.
Dengan kasus kita bicara dalam konteks sianida.
Penting juga untuk kita.
Bicarakan dalam konteks ini adalah.
Bagaimana indikasi intoksikasi sianida ini?
Terkait dengan adanya.
Lebam mayat yang berwarna.
Khas dalam konteks ini.
Dan pada kebanyakan, pada kasus-kasus.
Yang saya dapatkan itu.
Lebam dalam konteks ini terjadi.
Adalah perubahan warna.
Yang berwarna merah. Kenapa warna merah?
Itu terjadi yang dikenal dengan cherry red.
Ataupun break rate.
Itu menghambat oksigen.
Dalam hal ini cukup.
Maka di situlah perubahan.
Dalam organ tubuh seseorang itu menjadi.
Berwarna yang khas dikatakan cherry red.
Karena temuannya ada di Eropa.
Boleh nggak saya sederhanakan?
Dengan bahasa umum bahwa.
Dengan adanya cyanida, maka.
Dia akan mengikat oksigen.
Sianida akan mengikat zat besinya.
Zat besinya Fe-nya. Oksigen.
Oksigennya tidak terbawa. Tidak terbawa.
Dia banyak, tapi tidak dibawa.
Tidak bisa berfungsi?
Dan itu membuat menjadi merah?
Dan ini ditandakan dengan gambar seperti ini.
Ini adalah suatu kejadian yang logis.
Kenapa demikian? Karena kejenuhan oksigen.
Difungsikan oleh bagian tubuh kita.
Adanya afinitas dan kemampuan.
Sianida itu sendiri.
Jadi banyak oksigen.
Diikat oleh, tapi dia diikat.
Nggak bisa keluar, akhirnya jadi merah.
Nah, soal lebam ya.
Ini kan lebam kebetulan merah.
Biasanya juga dalam praktek perkara perkara yang saya tangani itu.
Juga ada lebam mayat itu.
Tergantung daya gratifikasi kan.
Kalau umpamanya dia mati dalam keadaan tertelungkup.
Ya, itu dia sidang ke-20 yang baru saja kita saksikan.
Bapak Budiawan yang mengatakan.
Bahwa beliau adalah ahli toksikologi.
Yang memaparkan mengenai.
Zat kimia pada umumnya.
Termasuk juga zat sianida.
Dan apa yang terjadi jika memasuki tubuh?
Namun memang belum masuk ke.
Kasus spesifik begitu ya.
Benar sekali, dan tadi juga disebutkan.
Bahwa seorang toksikolog itu.
Tidak punya kuasa untuk menentukan cause.
Tapi hanya bisa melihat.
Possibility dari kenapa kematian itu bisa terjadi. Dan ada informasi tambahan, Anissa, pada Februari 2016.
Lalu, Dr. Budiawan ini sempat dimintakan pendapatnya mengenai kematian Mirna dan dia
Mengatakan bahwa sianida yang digunakan tersangka berbentuk serbuk. Jadi sebelumnya dia sudah pernah.
Memberikan statement mengenai sianida ini dan sekarang dia menjadi saksi dari pihak Jessica.
Untuk meringankan Jessica begitu. Dan tentunya nampaknya kesaksiannya akan masih panjang lagi.
Hari ini. Benar sekali, dan CNN Indonesia Breaking News akan berlanjut di program selanjutnya.
Di CNN Live bersama Putri Ayuningtyas, saya Aziza Hanum. Dan saya Anissa Pagi. Terima kasih.
Atas kebersamaan Anda dan sampai jumpa. CNN Indonesia Breaking News.